Si ayah bisa kumpul-kumpul sama keluarga gitu.
Ya saya cuma bisa, ya udahlah, mau gimana lagi gitu kan.
Karena di sini juga sangat membutuhkan gitu.
Jadi kalau bukan saya atau bukan kita, siapa lagi yang mau mengajar di sini?
Mudah-mudahan mereka tuh lebih terbuka lagi pikirannya.
Nggak tamat SD atau tamat SMP langsung udah.
Tapi masih ada SMA, masih ada kuliah gitu.
Kayak misalnya pengen liatin mereka tuh masih luas loh di luar sana.
Masih bisa loh belajar sana.
Walaupun kita tidak mampu, walaupun kita tidak bisa apa.

Ada kemauan itu bisa pasti.
Pagi yang cerah di selatan pantai Jawa Barat.
Warga Ciroyom, Sukabumi mulai sibuk.
Para nelayan pergi ke laut.
Petani mengurus sawah.
Dan anak-anak bersemangat berangkat ke sekolah.
Tak ada yang istimewa dari gedung sekolah dasar yang mereka tuju.
SDN Ciroyom tampak sama dengan SD-SD yang lain di negeri ini.
Hanyalah pada jumlah pengajar.
Sekolah itu cuma punya satu orang guru.
Budi Suwanda mengajar di SDN Ciroyom sejak 2000.
Selama 16 tahun, statusnya masih menjadi guru honorer.
Dan baru lulus menjadi guru pegawai pemerintah dengan perjanjian kerja atau P3K di akhir tahun.

Sedari awal, Budi sudah dihadapkan pada kenyataan.
Hanya sedikit guru yang mau mengajar di sekolah ini.
Awalnya memang ada guru lain yang mengajar di SD Negeri Ciroyom.
Namun sejak rekan-rekannya lulus menjadi pegawai negeri sipil pada 2014 dan 2019.
Tinggal ia sendirian mengajar siswa di enam kelas.
Bahkan kadang ia ikut membantu.
Mengajar di SMP Negeri 5 Cibitung yang lokasinya berada di sebelah SD Negeri Ciroyom.
Dulu itu 2005 saya bertiga.
Pada 2007-2008 itu nambah honor ke sini, alhamdulillah waktu itu.
Jadi ada satu orang namanya Pak Rudi Kusnandi pada waktu itu yang membantu saya mengajar di sini.
Nah, pada tahun 2004.
Pak Muksin sama saya itu mengikuti testing CPNS di Pelabuhan Ratu.
Alhamdulillah Pak Muksin bisa ada rejeki lulus, sementara saya masih belum ada rejeki.
Nah, sesudah lulus Pak Muksin mengusulkan untuk pindah dari SDN Ciroyom ini.
Jadi tinggallah saya berdua sama Pak Rudi.
Nah, Pak Rudi pada tahun 2018-19 dia melimpah ke desa.
Nah, dari situlah saya tinggal mengajar sendiri di sini.
Tapi kalau menurut saya yang saya alami selama dari tahun 2005 sampai sekarang berarti.
Udah hampir 16 tahun ini ya kita jalani aja lah Pak gitu.
Kita jalani aja walaupun dengan kondisi seperti ini.
Karena pemikiran saya itu anak-anak di sini juga membutuhkan guru, membutuhkan ilmu gitu.
Kalau misalkan bukan kita, ya lu siapa lagi yang mau mengajar di sini?
Gitu.
Berjarak 25 km dari rumah menuju sekolah, Budi harus menempuhnya selama 2 jam.
Ya, semua itu karena Budi harus menembus hutan dengan jalanan yang terjal dan berbatu.
Apalagi ketika musim hujan, jalanan menjadi licin, penuh kubangan.
Sebuah keadaan yang membuat perjalanan Budi ke sekolah menjadi semakin lama.
Abad.
Atas alasan itulah, Budi memutuskan meninggalkan sementara keluarganya selama hari sekolah.
Ia menumpang tinggal di ruang kepala sekolah.
Biasanya, Budi akan berangkat menuju SD Ciroyom pada Minggu sore.
Dan baru pulang ke rumah pada Kamis siang usai mengajar.
Sebuah pengorbanan yang cukup besar yang harus ditanggung Budi dan keluarganya.
Pernah sekali, Pak, terutama dari.
Saya pribadi gitu ya. Kadang-kadang.
Dengan situasi kondisi yang seperti
Ini dengan saya sendiri di sini.
Kadang-kadang ada di pikiran saya itu.
Apakah saya harus meninggalkan
Yang membuat saya kuat itu.
Tetap di keluarga juga, Pak.
Terutama mungkin untuk istri saya.
Saya sangat berterima kasih.
Sudah ngasih support kepada saya.
Saya suka terharu, Pak, kalau misalkan.
Seperti itu ya sama istri.
Ngasih semangat buat saya.
Biar kuat, biar tetap.
Ya udah, nggak apa-apa.
Kita di sini aman kok.
Yang penting ayah tetap mengajar di Ciroyom. Gitu.
Ya, ada yang bilang.
Terutama yang gede, kapan si ayah bisa.
Kumpul-kumpul sama keluarga gitu.
Ya udahlah, mau gimana lagi gitu kan.
Kalau bukan saya atau bukan kita.
Siapa lagi yang mau mengajar di sini?
Untuk istri saya.
Saya sangat berterima kasih.
Saya terharu, Pak.
Nggak apa-apa, Pak. Boleh nangis kok, Pak.
Telah menemani hidup saya selama.
Perjuangan saya di Ciroyom ini.
Allah Subhanahu wa Ta'ala membalas.
Nyampe di sekolah ini kita tuh disambut sama anak-anak itu langsung disalamin padahal belum kenal ya kan.
Belum kenal langsung disalam. Bu.
Bu, ibu, langsung dipanggil ibu, ibu guru gitu.
Wah, kayak langsung jatuh cinta gitu sama anak-anaknya.
Keputusan pemerintah agar anak-anak bersekolah di rumah selama pandemi COVID-19.
Tidak bisa diterapkan di SDN Ciroyom.
Jika sinyal telepon, apalagi internet.
Belum menjangkau wilayah ini.
Agar anak anak tetap bisa mengenyam pendidikan.
Budi memutuskan berkeliling ketiga kampung.
Untuk tetap mengajar anak-anak.
Setelah pembelajaran tatap muka serentak bertahap dilakukan di seluruh Indonesia.
Kembali muncul masalah.
Anak-anak SDN Ciroyom kesulitan melaksanakan protokol kesehatan ketat.
Karena keterbatasan ekonomi dan akses.
Orang tua siswa tak bisa membelikan anak mereka masker.
Mengajar langsung di enam kelas.
Tentu bukan hal yang mudah.
Total ada 52 siswa dari kelas 1 hingga kelas 6 di sekolah ini.
Jumlah siswa di tiap kelas tak lebih dari 10 orang.
Kadang Budi dibantu kepala sekolah untuk mengajar di tiap kelas.
Tim Berbuat Baik melihat sendiri bagaimana Budi kewalahan.
Kalau bisa berbicara suka duka ya pasti banyak dukanya, Pak.
Dibanding sukanya gitu.
Saya tuh mengatur waktu dari mulai kelas 1 sampai dengan kelas 6.
Benar-benar gimana caranya supaya anak itu emang semua terisi gitu.
Jadi makanya saya itu metodenya ya kita bagi dua.
Antara kita pisah antara kelas atas dengan kelas bawah gitu.
Jadi supaya saya bisa ke kelas bawah juga bisa masuk, ke kelas atas juga bisa masuk.
Jadi pembagiannya itu pertama masuk saya ke kelas atas dulu.
nah karena kan kalau kelas atas minimal anak itu udah bisa membeli kelas atas
Minimal anak itu udah bisa memahami, udah bisa menulis sendiri.
Nah, jadi kita kasih tugas dulu di kelas atas 4, 5,
Nah, baru saya masuk di kelas 1.
Nah, di kelas 1 itu kita nggak bisa dong ninggalin kelas 1, 2 dengan kekosongan guru kan.
Makanya paling lama saya di kelas bawah, di kelas 1 terutama gitu. Kelas 1.
Nah, terus aja itu berulang-ulang Pak seperti itu.
Metode yang saya ajarkan di sini itu seperti itu.
Kalau masalah keluhan dari anak-anak pasti, Pak.
Karena mereka juga ya gimana kan, saya baru masuk aja kelas 1.
Yang kelas 4, Pak, ini saya selesai. Pak, kelas 5 juga kan ngikutin.
Terus seperti itu. Jadi kadang-kadang anak juga, "Pak, kapan sih ada guru baru ke sini?"
5. Jadi pertama karena kenapa kita kasih soalnya kemarin?
Hingga akhirnya bantuan itu datang.
Lewat program Pergi Mengajar atau Pijar.
CT Arsa Foundation mengirim seorang guru untuk membantu Budi mengajar anak-anak di SDN Ciroyom, Sukabumi.
Program ini akan berjalan selama satu tahun.
Sebenarnya kenapa awalnya memang basic saya adalah guru.
Tapi kenapa mau jauh, mau mengajar sampai jauh ke SDN Ciroyom ini?
Saya juga dulu sekolahnya SD-nya di kampung.
Berangkat dari situ.
Saya cuma alhamdulillah saya bisa sampai sekolah di Medan.
Maksudnya di Kota Medan.
Saya kuliah, saya sampai bisa menjadi sarjana.
Saya pengen gitu kayak menginspirasi adik-adik.
Walaupun di pedalaman bisa lo sekolah keluar, bisa lo sekolah tinggi.
Walaupun kita orang yang tidak mampu bisa sekolah asalkan ada niat.
Nah, waduh bisa jo karejo ni ya.
Mima, panggilan akrab Halimatus Sahdia.
Merasakan benar tantangan yang dihadapi Budi setiap hari.
Akses jalan yang rusak, kesulitan untuk berkomunikasi dengan keluarga atau rekan guru di tempat lain.
Hingga lelahnya mengajar banyak kelas dalam satu hari.
Namun, sambutan hangat dari anak-anak SDN.

membuat mima jatuh hati dan berpikir
Jatuh hati dan betah tinggal di sini.
Kayak masih nggak yakin gitu, masih ada sih Jawa apa di Jawa Barat.
Jalannya yang kayak gini, bener-bener hutan, bener-bener batu gitu ya.
Tapi ya tetap aja gitu pas lihat nyampe di sekolah ini.
Kita tuh disambut sama anak-anak itu langsung disalamin padahal belum kenal ya kan.
Belum kenal langsung disalam.
Bu, ibu, langsung dipanggil ibu, ibu.
Guru gitu. Jadi kayak.
Wah, kayaknya langsung jatuh cinta gitu.
Sama anak-anaknya itu sih.
Kalau pengalaman pertama ke sini.
Itu yang buat seneng gitu.
Apalagi anak-anaknya mereka tuh langsung.
Bisa dekat ke saya walaupun beda.
Kita beda beda adat, beda.
Beda suku gitu ya.
Mereka tuh paham yang
Saya maksud dan saya juga paham maunya.
Mereka apa gitu.
Bagi Budi, kehadiran.
Mima yang membantu mengajar.
Anak anak sekolah bukan hanya.
Berpengaruh pada perbaikan kualitas.
Pengajaran. Budi sangat berharap.
Mimam menjadi inspirasi.
Bagi guru-guru lain di wilayah.
Bitung agar mau mengajar.
Terharu, sangat bahagia.
Sekali sangat berterima kasih.
Pija ini yang sudah.
Yang sudah apalagi yang.
Ada relawan yang mau sampai ke
Ada rasa-rasa terharu.
Banget gitu karena.
Yang orang yang jauh aja.
Mampu, bahkan mau.
Untuk mengajar di
SD terpencil Ciroyom ini.
Mau bilang terima kasih.
Hanifah.
tentang hal hal yang
Juga punya kewajiban.
Untuk membantu mewujudkan cita cita anak didiknya.
Hal itu pula yang ditanamkan Budi.
Dan Mima kepada anak-anak SDN Ciroyom.
Cita-cita saya ingin menjadi guru.
Nama saya Radiansah, kelas 5.
Cita-cita saya menjadi tentara.
Ada. Anak-anak harus semangat.
Radiansyah, perasaan Radiansyah sekolah di SDN Ciroyom ini gimana? Sangat senang karena.
Gurunya baik, bisa ngajarin saya ngitung, baca, nulis, terus bisa ngajarin juga ini olahraga.
Pak Budi orangnya baik berarti? Baik. Suka galak nggak kadang? Kadang-kadang galak kalau bandel.
Ada Bu Mima juga nih. Rasanya gimana ada guru baru di sini? Senang karena ada guru tambahan.
Bisa belajar lebih lama. Bu Mima gimana?
Rasanya diajar sama Bu Mima? Sama Bu Mima rasanya seru banget. Nah, buat pesan dari
Hanifah buat Pak Guru Budi sama Bu Guru Mima, ada nggak pesannya? Bilang.
Mau bilang apa buat mereka? Mau bilang terima kasih.
Sudah mengajari Hanifah bisa membaca, menulis. Nanti mau ngajar di sini juga?
Semangat belajar anak-anak di SDN Ciroyom menjadi
Energi Mima untuk terus mengajar. Mima berharap anak-anak di Kampung Ciroyom.
Cipaku, dan Cibadak tidak berhenti belajar hanya sampai sekolah dasar.

Saya di sini juga udah bersyukur bisa membantu Pak Budi.
Itu salah satunya sebenarnya.
Karena udah saya alamin sendiri, susah banget kalau dia jadi guru satu-satunya di sini.
Harapan saya bisa setidaknya meringankan beban di beliau.
Terus harapan lebih lagi untuk anak-anak, ya kembali tadi ke awal.
Mudah-mudahan mereka tuh lebih terbuka lagi pikirannya.
Nggak tamat SD atau tamat SMP langsung udah gitu.
Tapi masih ada SMA, masih ada kuliah gitu.
Kayak misalnya pengen liatin mereka tuh masih luas loh di luar sana.
Masih bisa loh belajar sana.
Walaupun kita tidak mampu, walaupun kita tidak bisa apa-apa.
Kalau ada kemauan itu bisa pasti gitu sebenarnya.
Jam makanan. Bahasa sehari-hari.
Budi juga menginginkan semua anak di Indonesia.
Mampu mewujudkan cita-cita mereka.
Seluruh sekolah di negeri ini tak kekurangan pengajar.
Para guru mau ditempatkan di daerah terpencil.
Untuk harapannya ke depan, saya harap bisa lebih banyak lagi.
Teman-teman saya semua, bahkan bila perlu seluruh Indonesia.
Untuk bisa lebih memajukan lagi daerah-daerah terpencil, Pak.
Daerah-daerah bukan hanya Ciroyom saja, Pak.
Karena saya yakin di seluruh Indonesia.
Ini masih banyak daerah-daerah yang mungkin bahkan lebih parah dari Ciroyom, Pak.
Dan saya harapkan bisa ada lagi bantuan-bantuan dari rekan-rekan guru yang lain.
Untuk bisa menjadi sukarelawan, untuk bisa berbakti kepada negeri ini.
Karena saya berpikir anak-anak ini kalau gimana kau mau cerdas kalau misalkan nggak ada guru.
Dan saya harapkan ke pemerintah juga bisa lebih efektif.
Untuk melihat daerah-daerah yang sangat membutuhkan.
Cita-cita dan ketulusan Mima dan Budi untuk membangun pendidikan di daerah terpencil sangatlah mulia.
Meski kenyataannya untuk menjadi guru tak hanya butuh modal tekad dan semangat.
Mima dan Budi membutuhkan banyak dukungan dari semua pihak agar mimpi mereka terwujud.
Semua itu bisa terwujud ketika kita mau berbuat baik pada mereka.